Dalam waktu dekat, pengumuman verifikasi berkas penentuan nomor urut hingga masa kampanye akan berjalan mulai November ini.
Penduduk muda atau usia produktif diprediksi akan mendominasi dalam Pilpres 2024 mendatang.
Lalu bagaimanakah kriteria capres dan cawapres bagi para pemilih muda?

Di Jawa Barat, di daerah Jawa Barat yang paling ujung itu banyak banget potensinya. Aja nggak boleh golput ya, benar-benar nggak boleh, karena suara dari kalian semua menentukan siapa calon presiden kita nanti ke depannya. Itu sih hak kita ya, kalau mau golput mau enggak, misalnya golput ya mungkin kriteria kita nggak ada di situ ya, di calon-calon yang berikutnya.
Saya pikir itu yang paling penting ya, jangan sampai golput karena kita memilih pemimpin yang akan membawa kita ke depan 5 tahun.
Ke depan itu adalah waktu yang cukup panjang, yang mana itu bisa kalau kita milih pemimpin yang bisa memberikan kesejahteraan kepada kita dan memberikan membawa Indonesia ini bisa jadi lebih maju, lebih sejahtera lagi, baik di dalam negeri maupun di luar negeri.
Anak muda tuh menentukan masa depan, jadi tolong please jangan golput buat Indonesia yang lebih baik, lebih maju, dan kita bisa bersaing dengan dunia internasional.
Tidak heran suara mereka kemudian menjadi rebutan para kontestan di pemilu 2024, para capres-cawapres, kemudian partai politik dan juga caleg-calegnya.
Kita akan bahas lebih dalam mengenai pemilih muda dan juga pemilu bersama dengan Suryanto dari cnnindonesia.com.
Selamat malam, Mas Suri.
Selamat malam, Caca.
Mas Suri, suara generasi muda udah pastilah jadi rebutan karena.
Nah, gaya komunikasi para capres, wapres, partai, calegnya sekarang begitu mengikuti pasar kalau kita mengikuti dari sosial media.
Apa yang harus menjadi catatan bagi mereka yang ikut berkontestasi agar nanti kampanyenya yang sudah resmi nggak sekedar gimmick?
Melainkan juga ada bobotnya, Mas.
Ya, menarik ya.
Akhir-akhir ini ketika kita ngomong soal politik, kita ngomongin anak-anak muda, para pemilih muda gitu loh kan.
Apalagi sekarang memang momennya sangat pas pasca putusan MK yang sekarang masih jadi polemik terkait batas usia cawapres itu.
Ditambah lagi sekarang memang isu besarnya bahwa para pemilih muda di pemilu 2024 nanti itu memang.
Makanya Caca bisa dipahami ketika para baik capres, cawapres ataupun calon anggota legislatif nanti menggunakan gaya-gaya komunikasi atau gaya-gaya kampanye dalam tanda kutip.
Karena sekarang memang belum musim kampanye.
Terkesan memang ingin menyasar para pemilih muda ini gitu loh.
Memang agak kadang sedikit agak menggelikan buat mereka yang tidak terbiasa dengan gaya komunikasi ini.
Tapi harus diakui mungkin ini memang menjadi salah satu cara yang efektif ke depan untuk bisa meraih para pemilih muda ini.
Caca. Sebatas pola-pola komunikasi ini memang tidak harus dibarengi dengan program-program yang nyata.
Jadi memang tidak perlu mengedepankan gimmick dan lain-lain.
Tapi memang harus lebih mengedepankan program apa sih yang dimiliki oleh para calon pemimpin ini untuk anak-anak muda ke depannya gitu loh.
Program realnya seperti apa, bagaimana nanti implementasinya, aplikasinya.
Ketika mereka terpilih sehingga anak-anak muda ini juga bisa mengkritisi, bisa memberikan saran seluas-luasnya kepada calon pemimpin ini gitu loh.
Jadi memang sebaiknya tidak mulai merubah cara pola berpikir para calon pemimpin ini.
Bahwa tidak hanya menjadikan anak anak muda ini sebagai calon pemilih atau sebagai pemberi suara.
Tapi juga harus melibatkan.
Secara penuh anak-anak muda ini diserap aspirasinya.
Kalau kita lihat tadi cuplikan video itu, Caca, sangat menarik kan masukan-masukan dari mereka.
Dan hal yang sangat menarik itu anak-anak muda juga menyarankan untuk tidak golput.
Golput ini kan menjadi salah satu PR bersama untuk diperangi.
Terus bagaimana juga para politikus politikus kita ini bisa memberikan.
Semacam dorongan kepada anak anak muda ini untuk punya jiwa jiwa yang kritis lah.
Untuk mengkritisi apa yang mereka tawarkan selama ini.
Juga melibatkan para anak-anak muda ini untuk menjadi aktor-aktor yang punya peran penuh.
Untuk menentukan masa depan arah bangsa melalui pemilu.
selain mendorong agar lebih kritis mungkin sebagai contoh yang memiliki
Mendorong agar lebih kritis.

Psikologis yang mantap.
Salah satu contohnya kemarin Pak Ganjar ulang tahun.
Kontestan lawannya, dua lawannya ini juga turut memberikan selamat ulang tahun.
Apakah ini juga bisa memberikan contoh yang baik?
Itu apa harus sangat diapresiasi hubungan antar kontestan di pemilu ini.
Yang kita tahu juga bahwa Pak Ganjar.
Dengan Pak Anies itu sudah sama sama.
Dari awal mereka menyebut mereka adalah sahabat lama gitu loh.
Anies dengan Pak Prabowo juga itu merupakan teman lama gitu loh.
Ganjar dengan Pak Prabowo juga sudah bukan kenal baru.
Bahkan mereka sudah sering berinteraksi.
Artinya begini, pola komunikasi terus interaksi antar calon pemimpin ini.
Patut dijadikan contoh.
Ketika dunia media sosial terutama.
Menunjukkan bahwa masih ada perpecahan antara pendukung.
Padahal yang kita tahu bahwa capres cawapres itu ya berteman baik gitu.
Terbukti bahwa mereka saling mengucapkan selamat ulang tahun.
Bahwa terlihat interaksi Pak Ganjar dengan Pak Anies juga sangat cair gitu loh.
Mereka kalau ketemu juga saling berpelukan gitu.
Mungkin bisa jadi ketika mereka bertemu saling apa.
Di tempat yang santai gitu.
Omongan mereka bisa jadi tidak politik gitu loh.
Bisa jadi mungkin cerita cerita mereka saat kuliah di UGM dulu kan kita tidak tahu.
Tapi yang kita justru yang kadang bisa bikin kita mengelus dada gitu loh.
Bagaimana para pendukungnya ini di media sosial justru malah saling bertengkar.
Padahal orang orang yang didukung mereka itu justru saling berpelukan dan berangkulan.
Hal ini yang.
Yang harus diapresiasi dan menjadi contoh bahwa.
Pesta demokrasi itu benar-benar sebuah pesta, bukan.
Bukan sebuah ajang persaingan, apalagi ajang perpecahan, apalagi ajang permusuhan.
Ini yang pola-pola komunikasi ini yang memang harus digalakan terus, Caca.
Sehingga benar benar persaingan itu terjadi secara sehat.
Baik di level elit maupun di level akar rumput gitu, Caca.
Ini kemudian memberikan contoh.
ini kemudian memberikan contoh bahwa
Kebijakan saling mengkritisi ini harus, tapi tidak dibawa ke level personal ya.
Karena kan ditakutkan akan terjadi apa yang terjadi pada Pilgub DKI Jakarta 2017, Mas.
Para pemilih seharusnya menyadari bahwa ada pernyataan yang menarik akhir-akhir ini bahwa.
Politik itu hanya 5 tahun sekali, tapi persaudaraan selamanya.
Berbeda pilihan bukan berarti kita putus hubungan persaudaraan atau putus hubungan persahabatan gitu loh.
Berbeda pilihan kan bukan berarti kita nanti berbeda tujuan.
Politik ini kan tujuannya satu.
Baik capres, cawapres A, B, dan C itu pastikan tujuannya satu, yaitu kesejahteraan masyarakat dan memajukan bangsa ini gitu kan.
Terlepas dari apa pun caranya gitu loh.
Ketika ada yang tidak serak dengan caranya, silahkan kritisi dengan.
Dengan cara yang elok, bukan dengan cara perpecahan gitu loh.
Anak-anak muda mestinya sudah harus bisa menyadari ini.
Yang lalu sudah biar berlalu ketika pemilu-pemilu yang lalu ataupun pilkada sebelumnya itu menimbulkan perpecahan dan sekarang mungkin masih terasa efeknya.
Tapi bagaimana ke depan?
Pemilu itu bukan sudah saatnya pemilu itu harus dirasakan sebagai.
Apa, harus dirasa.
Sebagai sesuatu yang teduh.
Bukan sebagai sesuatu yang aroma aroma persaingan gitu loh.
Karena ya esensi pemilu itu kan bukan persaingan tapi pemilihan gitu loh.
Pemilihan untuk memimpin, untuk mencari calon terbaik bangsa.
Untuk apa kita saling gontok-gontokan padahal elit di atas itu juga saling bersahabat.
Walaupun nanti salah satu calon menang kan nanti kan yang sudah kita rasakan di 2019.
Bagaimana panasnya pemilu 2019. Ketika sudah terpilih, Pak Jokowi sudah terpilih.
Dia dengan logowo menggandeng Pak Prabowo untuk menjadi salah satu anggota kabinetnya.
Dan Pak Prabowo juga saat itu mau dengan alasan buat apa terus terpecah belah gitu loh.
Dan itu menjadi salah satu contoh baik bahwa ya pemilu itu hanya 5 tahun sekali gitu loh.
Tapi ketika ada sebuah kesamaan paham.
Ada sebuah kesamaan visi untuk membangun bangsa, ya sudah gitu loh.
Tidak perlu diperdebatkan lagi.
Mas Suri, kita lihat memang gaya komunikasi hubungan antara Capres Prabowo.
Kemudian Ganjar dan juga Anies ini begitu cair.
Namun tidak bisa kita pungkiri bahwa suasana para elit ini begitu panas.
Nah, bagaimana kemudian memastikan suasana panas ini tidak beresonansi ke pemilih muda?
Dan kadang-kadang kita tidak bisa juga memungkiri bahwa para elit ini menggunakan buzzer dan hoax.
Dalam sosial media untuk memecah belah.
Bagaimana juga memastikan ini tidak merasuki para pemilih muda?
Saya pikir Caca, para pemilih muda kita ini sudah.
Cerdas ya. Kita lihat dari gambaran video yang tadi awal diputar.
Bagaimana mereka menyampaikan harapan-harapan kepada para calon pemimpin.
Terus bagaimana mereka meminta kepada para pemilih untuk jangan golput dan datang ke TPS untuk memilih gitu loh.
Saya yakin sudah banyak pemilih-pemilih pemuda kita yang sudah kritis.
Sudah bisa memilah-milah bagaimana narasi di media sosial itu.
Sebuah diciptakan oleh para bot atau oleh para buzzer-buzzer itu gitu loh.
Memang yang menjadi sebuah PR bersama bagaimana keterbukaan pola pikir.
Sikap sikap kritis dari para pemuda ini harus semakin dibuat masif melalui pendidikan pendidikan politik.
Menjadi PR bersama juga terutama aktor aktor politik di partai politik.
Bagaimana menciptakan pemilu ini menjadi lebih damai gitu loh.
Tidak membuat panas yang bisa malah merembet ke akar rumput.
Bagaimana bila ada sebuah persoalan itu diselesaikan secara jalur dengan semestinya.
Tapi tidak diselesaikan dengan cara kekerasan.
Hal yang paling ringan saja, Caca, misalnya saat ini kan sedang ada debat terkait, ada polemik terkait putusan MK.
Beberapa waktu lalu.
Ya sudah, kita ikutin saja pola jalur yang ada melalui Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi yang sekarang sedang membahas aduan-aduan ini.
Kita tunggu saja.
Jadi menjadi tanggung jawab elit-elit politik juga bagaimana memberikan pendidikan-pendidikan politik bagi akar rumput.
Bagi para pemilih muda dan anak anak muda ini untuk bisa menyikapi semuanya dengan kepala dingin.
Pemilih muda yang sudah
Jauh lebih cerdas, kemudian berani untuk mengutarakan kritiknya.
Dan juga kalau kita lihat dari data angka golput hingga 2019 ini turun tajam, diharapkan nanti 2024 juga turun lagi.
Terakhir Mas Suri, apakah ini indikator-indikator ini sebenarnya merupakan indikator demokrasi Indonesia sebenarnya dalam jalan yang sudah tepat, right on the track?
Mungkin bisa jadi itu, Caca, tapi kita harus
Berkaca lagi bahwa kalau saya boleh kutip data Kontras di awal hingga pertengahan tahun ini.
Kontras itu mencatat masih ada 967 orang yang ditangkap akibat menyuarakan haknya di ruang publik.
Ini tentu masih menjadi PR bersama, Caca.
Ada 183 kasus terkait pelanggaran hak kebebasan dan berpendapat.
Ini menjadi catatan bersama bagaimana kebebasan pendapat harus.
Berpendapat harus lebih ditingkatkan.
Terus bagaimana debat-debat di media sosial, bagaimana debat-debat di dunia maya dan dunia nyata itu menjadi lebih sehat dan tidak bernuansa kebencian.
Debat dengan tema-tema yang substantif, terus debat dengan membawa pola pikir yang lebih terbuka, tidak pola pikir tertutup.
Artinya membawa tema ketika sebuah tema didebatkan itu pola pikir awalnya tidak.
Bukan lagi pada calon saya benar dan calon lain salah gitu, tapi lebih pada apa yang menjadi masalah.
Sekarang ini ayo kita debatkan bersama sehingga menjadi sebuah kesamaan titik pandang yang harus disepakati bersama.
Kebebasan berpendapat terutama di media sosial tentu masih menjadi catatan.
Ini juga yang menjadi catatan bersama, menjadi sebuah PR bersama.
Kita harus sama-sama dewasa berpikir ketika kita mengkritisi suatu hal, terutama terkait dengan pemerintah.
Kita tidak langsung dituding pro kelompok A, B, atau C.
Ketika kita mengkritik, kita dianggap buzzer kelompok tertentu.
Jawablah kritik dengan kritik gitu loh, tidak dengan.
Tindakan represif yang ini masih disuarakan oleh Kontras, bagaimana ada 100.
183 kasus terkait pelanggaran kebebasan berpendapat.
Cukup sudah di era pilpres dengan nuansa kebencian dan keterbelahan di periode sebelumnya itu.
Bagaimana berjalannya Pilpres 2024, pesta demokrasi dan juga demokrasi di Indonesia ini menjadi tanggung jawab bersama tentunya, Mas.
Rakyat, pemerintah, dan juga kita sebagai media.
Terima kasih redaktur pelaksana cnnindonesia.com Suryanto telah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.